Dunia pendidikan SMA di Jawa Barat dikagetkan dengan adanya link atau tautan.
Yang terdapat pada salah satu halaman di buku pelajaran sosiologi SMA kelas 12 ini.
Namun saat dibuka, link tersebut merujuk pada sebuah komik dewasa berbahasa Mandarin.
Lengkap dengan gambar tak senonoh di dalamnya.
Buku terbitan PT Cempaka Putih asal Klaten, Jawa Tengah ini.
Bahkan menjadi kurikulum 2016 untuk mata pelajaran sosiologi.
Menyikapi hal tersebut, Ketua Musyawarah Guru Mata Pelajaran Sosiologi Jawa Barat, Iwan Hermawan,
Meminta kepada Disdik Jawa Barat untuk segera menarik serta menutup situs tersebut. Siap.
Awalnya dalam mata pelajaran sosiologi kan kita mulai daring lah.
PJJ. Beberapa guru memberikan tugas kepada siswa, berikut situs rujukannya.
Dan ternyata setelah dibuka oleh guru tersebut situs rujukannya.

Itu untuk orang dewasa. Itu pada buku sosiologi Permendikbud.
Mohon untuk memeriksa ulang, mengkaji ulang semua buku yang sudah disetujui oleh Kemendikbud.
Kaji ulang situs-situsnya, jangan-jangan situs-situs di buku lain pun ada yang mengandung unsur.

Jangan mengizinkan, jangan memberikan izin kepada pengarang buku yang mencantumkan situs tidak jelas.
Menanggapi adanya situs tersebut, Dinas Pendidikan Jawa Barat akan segera mengirimkan surat kepada Kemendikbud dan Kemenkominfo agar segera menutup dan memblokirnya.
Bukan bukunya yang harus dihanguskan, tapi itunya harus diblokir.
Maksudnya si bukunya tidak akan ditarik sementara atau?
Bukunya banyak, jadi produknya bukan.
Jadi sebetulnya kalau kita menghancurkan bukunya ya kasihan.
Kan ini adalah aset.
Ada penarikan sementara gitu sebelum direvisi.
Kalau penarikan mah di sekolah.
Jadi penarikan di pihak sekolah ada, nanti disimpan di perpustakaan terlebih dahulu dan itu sudah dilakukan.
Cuma kita akan melakukan penyampaian surat agar memblokir situs itu kepada kementerian dan rekan-rekan penulis.
Kalau mengambil link untuk itu ya jangan dari ke depannya jadi inilah.
Jadi Harus yang resmi lah ya.
Oleh setiap situs resmi atau situs pemerintah yang.
Kadisdik pun meminta kepada para guru untuk lebih teliti dan memeriksa apabila ada situs yang tertera di buku pelajaran agar dapat segera mengantisipasi.
Para penulis juga diminta mengambil sumber dari situs resmi pemerintah.
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.